Dikutip cnnindonesia.com, hingga Kamis pagi donasi sambut BTS Meal dan BTS Anniversary dengan berbagi telah mencapai 165,7 juta rupiah.
Dan angka ini hasil kolektif dari 7.214 donatur.
Melalui akun penggalan donasi Kitabisa, donasi yang telah terkumpul sebelumnya telah disalurkan pada driver ojek online ini berupa makanan.
Dan selain dalam bentuk makanan juga ini nantinya hasil donasi juga akan diberikan dalam bentuk sembako.
Terima kasih untuk Army Indonesia sudah sempetin kasih saya makanan, karena saya juga tadi sudah.
Ini buat BTS Army Indonesia.
Ya, lumayan luar biasa nih, 2 jam saya udah ngantri. Makasih juga Makasih juga nih untuk untuk Army Indonesia. luar biasa ini. makanannya Udah support.